Selesai rapat terbatas mengenai pemindahan ibu kota,
Presiden Joko Widodo memutuskan rencana pemindahan ibu kota dari Jakarta ke luar Jawa.
Ya, lewat akun media sosialnya, Jokowi bahkan menanyakan lokasi yang tepat untuk dijadikan ibu kota baru yang ditanggapi beragam oleh warga.
Presiden Joko Widodo berencana memindahkan ibu kota dari Jakarta keluar Jawa.
Hal ini diputuskan Jokowi dalam rapat terbatas mengenai pemindahan ibu kota di kantor Kepresidenan Kompleks Istana Negara Jakarta, Senin 29 April.
Lewat akun media sosialnya, baik Facebook maupun Instagram, Jokowi bahkan menanyakan lokasi yang tepat untuk dijadikan ibu kota baru.
Dalam unggahannya, Presiden juga menjabarkan alasan ibu kota perlu dipindahkan.
Unggapan Jokowi ini ditanggapi beragam oleh warganet.
Ada yang setuju, ada pula yang tidak setuju.
Akun Twitter CNN Indonesia Daily juga telah melakukan jajak pendapat tentang rencana pemindahan ibu kota.
Bukan hanya ramai di media sosial, rencana pemindahan ibu kota juga ditanggapi beragam oleh warga.
Ya, sebelum memindahkan ibu kota itu kan.
Harusnya ada infrastrukturnya, semua apa yang dibutuhkan itu harus sudah tersiapkan.
Ibaratnya kan kayak ibu kota ini kan ibaratnya sentral.
Sentral daripada ini kira-kira dipindahnya ke mana?
Kayaknya kurang setuju ya.
Ya, kayaknya emang dari awal kan pusatnya emang di sini tuh.
Jadi ya lebih nyaman di DKI aja gitu.
Biarpun saya orang Bumiayu loh ya.
Selain itu, wacana pemindahan ibu kota disambut baik oleh Gubernur Kalimantan Timur Isran Noor.
Ia bahkan mengusulkan Taman Hutan Raya Bukit Soeharto di Kalimantan Timur sebagai pusat pemerintahan Indonesia yang baru karena lahannya yang sangat luas.
Wacana pemindahan ibu kota juga disambut positif oleh pemerintah Provinsi Sulawesi Selatan.
Pemprov Sulawesi Selatan menyatakan siap mendukung dan akan membangun istana negara jika hal itu direalisasi.
Meski Presiden telah memilih ibu kota di luar Jawa.
Keputusan pemindahan masih melewati jalan panjang.
Proyek jangka panjang ini memerlukan kajian dari pemerintah.
Dan konsultasi yang mendalam dengan tokoh formal dan informal Indonesia.
Serta mendapat persetujuan dari DPR.